Ribuan jenis aplikasi bertebaran di dunia maya.
Menyediakan konten positif dan ramah anak.
Fitur keamanan juga disematkan untuk orang tua.
Agar bisa menjaga anak tetap aman mengakses dunia maya.
Meski begitu, kekhawatiran orang tua terhadap maraknya konten negatif.
Yang mengancam tumbuh kembang anak.
Jadi satu permasalahan yang kerap meresahkan hingga hari ini.
Bagi Diana dan Indah sebagai ibu pekerja,
Menyeleksi aktivitas anak di dunia maya menjadi tantangan tersendiri.
Kalau menurut saya orang tua itu perlu banget ya Mbak untuk melek teknologi.
Apalagi baru-baru ini dari Kominfo, kemudian Kementerian Pendidikan.
Semuanya menyatakan bahwa hampir 3/4 dari tayangan di internet itu.
Tidak ramah terhadap anak.
Secara otomatis orang tua itu.
Harus melakukan pengawasan yang ketat.
Pastinya kita perlu untuk mengetahui atau menguasai teknologi itu sendiri gitu.
Karena kita juga bisa mengajarkan anak-anak bagaimana caranya bertanggung jawab terhadap penggunaan media.
Dan juga mereka juga memiliki peran yang positif di dunia maya.
Saya membatasi permainan selular.
Terus yang kedua, saya mensortir semua aplikasi yang di-download di handphone tersebut.
Dan yang ketiga, saya setting di handphone saya untuk menolak semua konten-konten yang berbau dewasa.
Meski fitur keamanan tersedia, orang tua lah yang berperan vital untuk menyortir aplikasi yang layak digunakan anak.
Karena itu orang tua wajib melek teknologi.
Pertama dan terutama orang tuanya harus cerdas dulu gadget gitu kan.
Dia harus paling tidak belajar.
Maksimal mungkin yang bisa sebenarnya ada settingan-settingan apa sih gitu satu.
Yang kedua belajar untuk mengenal aplikasi-aplikasi baru sehingga nggak blank-blank amat nih pada saat ngobrol sama anak gitu kan.
Jadi tahu gitu kan sebenarnya.
Nah, yang kedua mulai tuh setting-setting.
Kemudian mungkin ada settingan jam, jam berapa aja, hari apa aja ini baru bisa diakses gitu segala macam.
Kemudian yang ketiga tetap harus rajin-rajin tuh mengelola histori.
Gitu kan, cek ini sebenarnya anak lagi ngapain sih gitu kan.
Terus habis itu yang keempat, sering-sering ada di samping anak pada saat anak lagi browsing segala macam.
Jadi kita tahu anak tuh lebih banyak browsingnya ke mana sih.
Mulai hari ini siapkan rencana dan strategi yang proaktif terhadap konten apa saja yang bisa dikonsumsi si kecil dalam menjelajahi dunia maya.
Yesi Pasha, Jakarta.